Hujan deras dan angin kencang selama 1 jam di Bandung pada Jumat sore menyebabkan sebuah pohon di Jalan RE Martadinata tumbang.
Dua kendaraan tertimpa pohon dan rusak parah.
Petugas pemadam kebakaran sempat mengalami kesulitan memindahkan dua kendaraan tersebut karena pohon yang tumbang berukuran cukup besar.
Akibat peristiwa ini, Jalan RE Martadinata sempat ditutup selama 1 jam sampai proses pengangkatan pohon dan pemindahan kendaraan selesai.
Pemilik salah satu mobil yang selamat dalam peristiwa itu diselamatkan seorang petugas keamanan yang berada di sekitar lokasi.